Setelah Bobby tunangan, aku bisa dua-duaan sama Centini.
Bobby pasti dibuat sibuk sama Cindy.
Ya ampun, ngapain dia telepon sekarang?
Kok nggak diangkat nih? Siapa tuh Profesor Willy Will? Ah, enggak.
Nggak penting, nggak penting.
Jangan-jangan ada ramalan lain.
Gimana lagi nih gue nih?
Masa iya sih perasaan gue ke Tini harus gue kubur dalam-dalam.
Sebenarnya aku juga suka sama sampean, Mas Bobi.
Tapi Centini harus belajar ikhlas, Mas.
Sih, Bang?
Lo demen ya sama Den Bobby?
Ya enggak toh, enggak berani kalau misalkan Centini suka sama Mas Bobi.
Ya itu ndak mungkin toh. Kan soalnya Mas Bobi itu kan majikan, Centini cuma pembantu.
Ya wes, takdirnya Centini ya pembantu aja, ndak mungkin jadi majikan toh.
Nah, itu bener tuh, Jen. Bener banget tuh. Pembantu memang cocoknya sama pembantu.
Ya udah, Centini mau nerusin kerjaan lagi, Bang.
Gue udah kedap-kedip kayak orang cacingan lo, kagak ngeh-ngeh juga lo.
Papi, lama banget sih. Aduh, ngalah-ngalahin perempuan deh kalau dandan.
Udah rapi belum?
Sabar dong nih. Acara penting jadi harus keren. Supaya jangan malu-maluin.
Centini, pintu depan dikunci ya.
Selamat ya Mas Bobi. Centini nggak bisa datang ke acara Mas Bobi.
Tapi Centini ngedoakan dari sini aja.
Aduh, abis deh harapan gue deh. Si Bidin gak ada kabarnya lagi.
Centini mau segera tutup pintunya.
Setelah Bobby tunangan, aku bisa dua-duaan sama Centini.
Bobby pasti dibuat sibuk sama Cindy. Yes.
Ngapain dia telepon sekarang?
Kok nggak diangkat nih? Siapa tuh Profesor Willy Willy?
Jangan-jangan ada ramalan lain.
Udah, Pi, Mami aja yang bicara.
Mami khawatir kalau papi nanti kepikiran lagi.
Kelihatannya Mami sudah tahu semua sandiwaraku.
Ini dengan istrinya.
Ikut sama mami.
Emang enak papi diomelin sama Mami?
Gue jadi penasaran.
Profesor tadi ditelepon udah ngomong apa aja ya?
Papi duduk sini.
Sekarang papi ngaku aja.
Papi udah ngerjain Mami apa?
Ngerjain apa sih?
Antara papi dan juga profesor.
Oh, mungkin mami salah dengar.
Gak ada apa-apa kok.
Mami sudah tahu.
Ramalan profesor, kalau papi itu nggak panjang umur.
Kalau sampai beneran gimana?
Oh, Papi tega ya udah ngerjain Mami. Nih, Mami.
Papi janji nggak akan ulang lagi.
Papi gak bermaksud bikin mami khawatir.
Ih, ngapain sih?
Mami hindar terus.
Papi mau minta maaf.
Udah.
Salah. Terus maunya papi apa?
Biar mami simpati gitu.
Bilang kalau udah mau mati.
Loh, papi belum mau mati nih.
Semua ini papi lakukan.
Sebetulnya karena papi pingin.
Bobby cepet tunangan Mi.
Tahu sendiri kan anak muda sekarang.
Takut salah pergaulan nih.
Itu semua settingan papi, Mi.
Itu semua dilakuin bukan demi kebaikan Bobby.
Tapi demi kebaikan papi.
Jadi bener, Pi?
Oh, berarti tunangannya juga nggak bener.
Tunangan mending kita tunda deh.
Nggak tahu sampai kapan, Mi.
Bob, nggak bisa ditunda dong, Bob.
Mi, nggak bisa ditunda, Mi.
Kasian Cindy kan?
Kasian Cindy, Mi.
Eh, kamu ngapain di sini?
Pakai gandengan Centini.
Bapak, ya Centini ke dapur dulu.
Saya nggak suka ya, kamu nggak fair kamu.
Bobby juga gak suka cara papi.
Tapi nanti malam papi tidur.
Romo kan udah datang ya, Ma ya?
Sini udah siap kok dari tadi, Bu.
Sini, sini cantik kan, Ma?
Acara pertunangan kamu sama Bobby.
Kenapa ditunda, Ma?
Main tunda-tunda aja enggak dong, Ma.
Mami sama papinya Bobby bukannya pengen Cindy cepet-cepet tunangan sama Bobby kan, Ma?
Mama juga gak ngerti sih.
Tadi mereka hanya menyampaikan kalau acaranya nggak jadi malam ini.
Eh, jangan, jangan.
Jangan sekarang, Sin.
Biarin aja dulu.
Tadi suaranya Bu Susilo kedengarannya mereka.
Ya.
jangan sekarang sini
biarin aja dulu

Udah kamu tenang aja dulu ya sayangnya.
Sekali.
nggak jadi lamaran
nggak jadi lamaran
Mas Bobi mau dong jadi mangkoknya, Tin.
Pasti Mas Bobi bahagia deh dicium kayak gitu.
Kayak mangkoknya gitu, Tin.
Mas Bobi pasti punya pikiran yang aneh-aneh ya?
Kamu gak seneng emang Mas Bobi batal lamarannya?
Nggak tahu, Mas.
Tidak berani komentar apa-apa.
Kasihan Mbak Cindy.
Bukannya itu jawaban, Tin, dari doa kamu.
Bukannya ini yang kamu mau.
Emang kamu gak mau Mas Bobi lamar?
Mas Bobi cuma mau tunangan sama kamu.